Pertanggal 26 Mei 2020, masa pembatasan sosial berskala besar atau PSBB di wilayah Surabaya.
Sidoarjo, dan Gresik resmi diperpanjang hingga tanggal 8 Juni mendatang.
Berbagai aktivitas masyarakat kian dibatasi aturan dan protokol kesehatan.
Poli, salah satu pengusaha warung kopi di Surabaya yang turut merasakan dampaknya.
Pasalnya, semenjak pembatasan sosial berskala besar fase pertama dilaksanakan,
Ia memutuskan untuk menutup warungnya sementara waktu.
Walaupun harus menanggung rugi, ia tidak mau mengambil resiko di tengah pandemi ini.
Sebelum pandemi, dalam satu bulan omsetnya bisa mencapai puluhan juta rupiah.
Namun saat ini Poli tidak memiliki pemasukan sama sekali.
Empat orang pegawainya pun terpaksa dirumahkan.
Mencoba beralih ke bisnis online, hasilnya pun tidak seberapa.
Kalau dampak sendiri sih sangat signifikan ya, karena penurunan.
Kita juga sangat tinggi sampai 80%.
Bahkan kita juga nggak dapat penghasilan sama sekali.
Karena kita juga penjualan online pun juga nggak maksimal.
Nah, untuk pemerintah sih harapan saya juga untuk memperketat PSBB ketiga.
Karena di yang pertama dan kedua kan banyak pelonggaran-pelonggaran dan pelanggaran.
Dalam waktu dekat ini, Poli belum berencana untuk membuka kembali warung kopinya.
Lokasi warung kopinya yang berada di tengah permukiman padat penduduk.
Juga menjadi pertimbangan jika harus dibuka kembali di tengah pandemi.
Seperti banyak pengusaha lain, Poli berharap dalam PSBB ketiga ini.
Pemerintah semakin memperketat aturan dan menegaskan sanksi.
Sehingga upaya mereka tidak sia-sia.